Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK memanggil penyanyi Nayunda Nabila dalam dugaan kasus tindak pidana pencucian uang yang menjerat ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Nayunda diperiksa sebagai saksi kasus dugaan pemerasan dan gratifikasi yang dilakukan SYL di lingkungan Kementerian Pertanian pada November 2023.
Nama Nayunda Nabila sempat disebut dalam sidang kasus Syahrul Yasin Limpo di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Saksi dari Kementan menyebut SYL membebankan anggaran Kementan sebesar 50 hingga 100 juta rupiah untuk dana hiburan, termasuk mendatangkan Nayunda ke salah satu acara.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri melalui pesan tertulis bilang hari ini 13 Mei 2024 bertempat di Gedung Merah Putih.
KPK. Tim penyidik menjadwalkan pemanggilan dan pemeriksaan saksi Nayunda Nabila, swasta atau penyanyi.